Di mana sih lama banget.
Kamu lama banget sih. Belinya ngantri.
Benar, Pak, nggak mau.
Papa lagi nunggu masakan yang istimewa.
Papa siap dihidangkan.
Dan siap disantap.
Enakan dicintai dengan tulus.
Gue balik juga deh.
Dan buburnya gue bawa pulang aja ya.
Soalnya gue disuruh mandi dulu.
Sama gosok gigi sama calon mertua gue.
Oke, oke. Ya udah.
Sama nih, gue juga mau cabut.
Lo jagain Haikal ya.
Duduk.
Gue suapin ya.
Eh, nggak usah sih, biar gue sendiri aja, gue bisa kok.
Gimana caranya sendiri?
Abah tuh kalau udah begini.
Abah nggak bisa ninggalin kamu di kosan seperti ini.
Abah jangan ngomong kayak gitu.
Raya kan jadi sedih.
Neng, serius ini mah, Neng.
Abah nggak tega kalau kamu sakit lagi kumaha.
Abah gak bisa ngejagain.
Ada kamu di kosan sorangan gak ada yang ngejagain.
Ya, Neng. Aduh, Abah tuh bener-bener.
Rasa bersalah, Neng.
Abah, harusnya juga Neng yang ngerasa bersalah.
Neng juga gak tega ninggalin Abah di sana.
Sendirian, nyuci sendiri, makan sendiri.
Segala apa-apa sendiri. Neng jadi ngerasa dosa sama Abah.
Neng tuh, Neng gak ada rasa salah ya.
Neng nggak usah merasa bersalah.
Neng tuh nggak.
Abah yang salah, Abah nggak bisa jagain kamu, Neng.
Bro, lihat si Abah euy.
Banyak tato, muka serem, ceurik.
Ini namanya preman melankolis.
Eh, kamu jangan ngeledek ya.
Can ngasaan sih punya budak perempuan teu boga istri.
Yakin kalau ngerasaan pasti mewek, lewes ya.
Sabar, sabar atuh, Bah.
Namanya juga hidup.
Urang ge era ku tengkorak aing.
Atuh, Abah.
Kan aku juga udah gede, udah bisa jaga diri sendiri.
Kamu gak mau ikut Abah ke Bandung?
Ya, udah nanggung.
Abah. Bentar lagi.
Kan Neng ujian. Terus Neng juga gak bisa main tinggal langsung ke Bandung aja.
Harus latihan motor di sini kan.
Sama tim yang di sini.
Neng jaga diri baik-baik ya, Neng.
Ingat pesan Abah.
Doa supaya kamu dijodohin sama Gusti Allah.
Lelaki yang baik bisa jagain kamu.
Kalau Abah udah maut kumaha?
Abah juga jaga diri baik-baik ya.
Neng, kalau ada apa-apa kabarin atuh.
Jemput dulu motor ya.
Ada duit buat jajan?
Beli lontong sayur di sini. Iya, Den Boy. Mama yang pesan-pesan buat Den Boy. Kata sih paling enak.
Sini lontong sayurnya. Eh, ketupat sayur maksud saya. Iya sih, emang paling enak di sini, Mang.
Aden mau dipesanin juga? Ah, enggak usah. Soalnya Boy udah dikasih bubur sama temen. Oh. Hati-hati Den Boy. Iya.
Aduh, kalau si Neng dibiarin sendirian aja bisa bahaya. Dia kan anak perempuan. Seharusnya saya.
Yang ngejagain dia. Tapi gimana empang di rumah siapa yang ngurus? Alah, lieur.
Aduh, aduh, pusing nih, stres. Aduh, Mang Diman ke mana sih? Aduh, kok belum balik juga? Bahaya.
Nih, keburu papa bangun, terus nanyain lontong sayurnya.
Alamat gak masuk surga lagi dah.
Gawat, aduh bahaya nih. Aduh bahaya, papa bangun.
Kamu tidur nggak? Tidur.
Selamat morning, good pagi. Apaan tuh, Boy? Oh, ini bubur dikasih sama temen.
Kalau gitu Boy mau mandi dulu ya. Yaudah yang bersih.
Sarapannya udah jadi belum?
Ini lagi menunggu matang sayurnya.
Berapa lama lagi?
Mama lihat dulu di dapur ya.
Siapa tahu lontong sayurnya udah mateng.
Papa nunggu di.
Nungguin di meja makan dong sayangku.
Aduh, Mang Di.
Di mana sih lama banget.
Kamu lama banget sih.
Benar, Pak, nggak mau.
Papa lagi nunggu masakan yang istimewa dari mama.
Siap dihidangkan dan siap disantap.